Kepolisian daerah Lampung masih melakukan penyelidikan kasus meninggalnya siswa Sekolah Polisi Negara SPN Kemiling.
Bernama Adven Pratama Telaumbanua Selasa pekan lalu.
Advent tewas di unit gawat darurat Rumah Sakit Bhayangkara Polda Lampung.
Usai terjatuh sesaat setelah menjalani latihan fisik calon Bintara Polri.
Penyebab kematian almarhum disebutkan karena kelelahan.
Kasus kematian Adven ini dinilai tidak wajar oleh pihak keluarganya yang berada di Desa Taluzusua,
Kecamatan Siduari, Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara.
Polda Lampung kemudian membentuk tim khusus yang dipimpin oleh Wakapolda Lampung.
Tim ini melibatkan Direktorat Reserse Kriminal Ditreskrimum.
Polda Lampung, Kepala Biro Sumber Daya Manusia Karo SDM,
Kabid Dokes, dan Kabid Propam Polda Lampung.
Hingga Rabu petang, tim khusus yang dibentuk Kapolda Lampung.
Irjen Pol Helmi Santika telah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Tim juga sudah melakukan pemeriksaan terhadap 30 saksi yang berada di lokasi saat kejadian.
Hasil pemeriksaan tim khusus ini nantinya akan dicocokkan.
Dengan hasil otopsi jenazah korban yang dilakukan di Rumah Sakit Adam Malik Medan.
Dari pemeriksaan tim khusus ditemukan adanya dugaan kekerasan.
Namun masih harus menunggu hasil autopsi.
Kita menunggu hasil otopsi. Karena apa?
Hasil olah TKP, hasil pemeriksaan saksi-saksi yang ada yang menolong korban semuanya yang di SPN tadi.
Ini harus bisa kita cocokkan dengan hasil otopsi.
Harus bisa kita cocokkan.
Supaya tidak ada spekulasi.
Selain tim khusus internal Polda Lampung,
Kasus kematian Adven ini juga diperiksa tim eksternal.
Yakni Kompolnas dan Ombudsman Perwakilan Lampung.
Kompolnas meminta agar lembaga pendidikan seperti SPN.
Memasang kamera pengawas CCTV di setiap sudut.
Agar memudahkan pemantauan.
Di lembaga-lembaga pendidikan di seluruh Indonesia ini.
Kami sudah berkunjung ke beberapa tempat.
Di antaranya adalah memang perlu dalam rangka.
Pemantauan pelaksanaan pendidikan, pengawasan kepada siswa.
Diperlukan dukungan teknologi.
Seperti CCTV itu harus ada di mana-mana.
Sehingga nanti perilaku dari siswa sendiri bisa terpantau.
Sehingga mereka tidak akan melakukan pelanggaran.
Jenazah Adven sendiri telah dimakamkan pihak keluarga.
Di Desa Taluzusua, Kecamatan Siduari, Kabupaten Nias Selatan,
Sumatera Utara, Minggu pekan lalu. Sugianto.